Sadar apa ya? Gak sadar kalau
Kamu juga dosa. Ya, emang.
Selama ini.
Kamu tuh bisa makan dari mana?
Dari duit apa, ha? Kamu keterlaluan.
Tanti, kamu jahat. Diem aja deh tua bangka, tinggal nikmatin gue lagi susah banget sih. Orang, Bu, tapi nggak semua.
Penyakit bisa disembuhin. Tapi saya percaya cahaya, Pak.
Kalau ibu percaya sama Cahaya, nanti saya.
Coba omongin ke Cahaya ya. Apa dia bisa nyembuhin anak.
Lihat, Mas, duitnya banyak gini. Penyakitnya dijamin hilang semuanya. Mas, pokoknya
Aku mau belanja malam hari ini. Aku mau beli barang-barang yang bagus, yang mewah. Sip.
Ya. Nggak nyesel ya aku maafin.
Kamu, ternyata ide kamu itu emang.

Gak sadar.
eh gimana aja tuh bang
kau tinggal nikmatin uangnya jauh banget sih
Ibu jahat, ibu jahat. Mas, Nek bangun, Nek.
Saya percaya sama Pak Ustadz.
Dia sudah saya anggap seperti cucu saya sendiri.
Terima kasih, Pak Ustadz.
pak ustadz bangun
pak ustadz bangun

pak ustadz bangun
Kenapa?
berisik banget pak ustadz
Ya Allah.
Innalillahi.
Tinggalin cahaya.
Nek, bangun.
Ayo, Pak RT.
Bentar, Pak Ustadz.
Ya. Jangan ditangisi neneknya.
Supaya nenek tenang di sana.
Kok Bu Tariem bisa meninggal?
Padahal kan dia orang terdekatnya Cahaya.
Kalian tuh aneh.
Percaya aja sama begituan.
Itu udah takdir.
Apa mungkin cahaya bisa sembuhin orang secepat itu?
Saya sih lebih percaya dokter daripada percaya dengan cahaya.

udah makanya sekarang kita pulang
Ya udah buruan.
Biar cepat sampai rumah jalannya buruan.
Saya minta bertanggung jawab kamu.
Penyakit saya nggak sembuh-sembuh nih.
Penyakit mas saya juga kambuh lagi.
Gara-gara air yang kamu kasih tuh air beracun.
gigi saya juga gak sembuh sembuh
Jangan menyalahkan Dik Cahaya.
Anak si kecil Dek Cahaya ini bohong sama orang-orang.
Dan Bapak harus tahu, Dek Cahaya ini hanya korban Pak Ardi dan Lasmi.
Dia itu hanya korban.
Oh, ini pasti akal-akalannya si Ardi sama si Lasmi.
Kayaknya sih betul.
Kabur, ayo.
Udah.
Woi, woi, woi.
ayo kita kejar
Kita sembunyi di sini dulu deh.
Gak mau, Mas.
Takut, nggak mau. Ke mana tuh? Gimana Pak Ustadz? Mereka lari ke mana, Pak? Tiba-tiba.
Kok. Jadi
Terus gimana ini?
aku takut gak mau
Pak, tenang, tenang. Bawa, bawa.
Sana yuk. Kita ke dalam sana. Ayo. Ayo. Mas, Mas.
jadi harus kemana
Mas, tadi dia ngelewat.
Mana? Itu Mas, itu ada.
Ini.
itu mas itu ada yang lewat
Ampun, Pak. Ah!
Pak, 한 번 더, 한 번.
Pak, jangan, Pak. Jangan.
Pak.
Makan yang banyak ya.
Biar bisa sehat.
Ini ada sedikit beras.
Mudah-mudahan berguna ya buat kamu.
Ngapain sih kamu repot-repot ngurusin mereka?
Dulu mereka kan gak pernah ngurusin kamu.
Sama bapak ibu.
Cahaya ini kan anak mereka.
Bukan anak genderuwo.
Ibu.
g pantai mam
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.